Pagi-pagi ke rumah Desi.
Cukup sekian dan terima
Singkat, padat, burem.
Aku itu mau terus belajar.
Siapa tahu nanti aku.
Bisa jadi chef kecil macam kalian.
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun akan menutupnya dengan pantun.
Ada gajah di atas.
Menang kalah tetap saudara.
Udah tenang-tenang dulu semuanya.
Baik, untuk juara pertama.
Jatuh kepada tim.
Ini ada tukang ojek.
Mau ketemu sama Lia.
Saya nunggu dari tadi juga di depan.
Ternyata kamu beli spaghetti di luar.
Bukan masak sendiri.
Ustazah sangat menyayangkan.
Tindakan kamu seperti ini, Amalia.
Kamu tahu tindakan curang itu.
Sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Baik, ada perubahan sedikit.
Enggak sedikit sih, banyak ini ya.
Tadinya juara satu itu adalah.
Timnya Trio Centil.
Atau tim Xiao Bellanya Amalia.
Naja dan juga Utami yang menjadi juara satunya.
Karena kalian melakukan tindak kecurangan.
Maka dari itu.
Kami dari Tita alias tim Juri Kunanta.
Bahwa yang menjadi juara satunya.
Selamat kepada tim Koki Cilik.
Tim Hasuma alias.
Asun dan Ismail.
Menjadi juara kedua alias runner up.
Dan yang menjadi juara ketiga.
Ya walaupun ini.
Agak berat sebetulnya.
Karena memang rasanya kemanisan ya.
Saya toleransi karena kemanisan itu.
Saya banget gitu ya.
Maka dari itu.
Yang menjadi juara tiga adalah.
Tim Bu Yulis.
Untuk pengalaman saja ya. Jujur saja.
Rasanya horor ketika makanan masuk ke mulut seperti ada suara halilintar dan lolongan serigala gitu ya.
Jadi saran saya mungkin untuk trio bemo besok-besok coba masak yang ringan-ringan aja.
Apa itu, Pak Ustadz?
Masak air.
Ya. Mungkin paling pas. Udah.
Ya, untuk timnya Sobri ini ya.
Kalian nggak perlu bersedih ya.
Karena kekalahan itu bukanlah kunci dari kegagalan ya.
Asalkan kalian mau belajar dengan sungguh-sungguh, maka kalian bisa menjadi juara.
Mungkin di perlombaan berikutnya nanti ya.
Pak Ustadz, karena sudah diumumkan siapa pemenangnya, boleh nggak saya kasih pantun?
Jalan-jalan ke bandara.
Paling enak makan kedongdong.
Selamat buat sang juara.
Untuk tim juara yaitu tim Koki Cilik.
Silakan untuk ke depan dan beri tepuk tangan sekali lagi untuk tim Koki Cilik.
Silahkan kalau ada yang mau disampaikan.
Oke, jadi ini kan cuma perlombaan untuk seru-seruan aja.
Jadi kalau ada yang menang atau kalah nggak usah dianggap.
Ya, kita kan di sini nggak dapat hadiah apa pun.
Jadi kita di sini cuman saling berkarya.
Punya pantun.
Masih baru.

Cukup sekian dan terima
Singkat, padat, burem.
Aku itu mau terus belajar.
Siapa tahu nanti aku bisa jadi chef kitchen macam kalian.
Sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun akan menutupnya dengan pantun.
Ada gajah di atas muara.
Menang kalah tetap saudara.

Aduh. Ayo. Aduh, ya Allah, astagfirullahaladzim.
Ya Allah, Neng.
Apa sih kalian ngapain sih buru-buru begitu?
Sampai positi ditabrak.
Ndak tahu nih.
Butet dari tadi tuh bolak-balik kamar mandi terus, Pok.
Butet diare lagi.
Lagian kamu tuh abis makan apaan sih?
Jadi tadi begini, Lilis.
Kan nasinya banyak.
Terus di pinggir nasi.
Itu kan ada sambal.
Pantesan kamu diare.
Mantap.
Positi punya obat diare nggak?
Iya. Apa kabar Pak RT?
Ini RT ada kepentingan mendadak.
Ada apa, Pak RT?
Saya dengar katanya warga sini ada yang positif terkena penyakit demam berdarah.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Terus terus Pak RT.
Jadi siang ini daerah kita akan diadakan pengasapan untuk memberantas nyamuk demam berdarah.
Baik, baik Pak RT kalau begitu.
Kalau gitu saya mohon bantuannya untuk diumumkan segera ya Pak Ustadz.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Ya, sama-sama Pak RT.
Terima kasih, Pak Satpam.
Pokoknya mete tenang aja.
Ya kan? Insya Allah udah nggak ada lagi yang kena demam berdarah di sini.
Ini ngapa jadi mati lampu begini?
Gelap, terus nyamuk demam berdarah juga udah kagak ada.
Tapi yang ada saya kagak jadi ke pasar.
Gara-gara gerbangnya dikunci, udah gitu kuncinya dibawa lagi.
Itu siapa yang ngunci? Siapa yang ngunci?
Ono orangnya yang pakai pentungan.
Yang pakai pentungan.
Lah, kayaknya saya kenal.
Eh, Positi nggak boleh marah-marah gitu ya.
Ingat ini belum puasa.
Iya, Pak Ustadz, lempengan di situnya mah.
Cuman saya tanggung banget udah marah dari gerbang sampai sini.
Dulu dulu. Ini posisinya romanya bahagia banget.
Eh, cakep, cakep, cakep Ustadz.
Makasih ya Pak RT, maafin ya. Assalamualaikum.